Minggu pagi mengajak lari pagi ribuan warga Surabaya di kawasan Masjid Al-Akbar.
Selain berolahraga, Sandiaga Uno juga melihat potensi kegiatan religi di Masjid Al-Akbar, Surabaya.
Yang dapat meningkatkan pertumbuhan ekonomi bagi warga sekitar.
Di sela-sela lari pagi, Cawapres Sandiaga Uno berkeliling kompleks Masjid Al-Akbar Surabaya.
Dan melihat banyaknya pedagang kaki lima di kawasan masjid.
Sandiaga Uno menyebut jika kegiatan religi juga berdampak pada pertumbuhan ekonomi bagi warga sekitar.
Dalam beberapa hari terakhir, Sandiaga Uno intensif melakukan kunjungan di beberapa daerah di Jawa Timur.
Sandiaga Uno meyakini jika suara di Jawa Timur sangat menentukan perolehan suara nasional.
Dalam Pilpres 17 April 2019 mendatang.
Yang menjadi daya tarik daerah sekitar Masjid Agung.

Lihat bahwa kegiatan religi menghidupkan ekonomi.
Ini yang harus kita lihat sebagai salah satu pusat pertumbuhan ke depan.
Kita tadi tidak putus-putusnya manusia, masyarakat datang untuk selain beribadah.
Menikmati pemandangan Instagram karena fotonya bagus banget dengan latar belakang.
Dan kehidupan ekonomi rakyat tumbuh berkembang.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.